Ditemukan satu grup WhatsApp dengan nama grup Duren 3.
Duren 3. Ya, di dalamnya ada beberapa kontak tersimpan di dalam grup tersebut.
Di antaranya ada kontak WhatsApp dengan nama Irjen Ferdy Sambo.
Kemudian ada kontak WhatsApp dengan nama Putri Chandrawati dan seterusnya.
Oh, berarti di dalam grup itu ada terdakwa ini, lima orang ini ada ya?
Ada nggak percakapan yang terjadi dalam grup?
Percakapannya di sini sudah tidak ada, Pak.
Terdeteksi nggak kapan pembuatan grup itu?
Grup ini dibuat pada tanggal 11 bulan 7 2022 oleh akun WhatsApp.
Itu penghapusan apa pembuatan?
Berarti setelah kejadian?
Kemudian ada grup lain juga, Pak? Bukan.
Di sini dibuat oleh akun WhatsApp dengan nama Ricky Wibowo.
Yang ketiga, kontak WhatsApp atas nama Damson Koban.
Yang berikutnya kontak WhatsApp atas nama Deden.
Kemudian kontak WhatsApp atas nama Irjen Freddy Sambo.
Kotak WhatsApp atas nama Putri Chandrawati.
Kontak atas nama Om Kuat.
Kontak WhatsApp atas nama SDM.
Kota-kota dalam nama Tuhan Yesus.
Kemudian kontak WhatsApp atas nama.
Kemudian kontak WhatsApp atas nama Sadam.
Berikutnya kontak WhatsApp atas nama Gusti Sejati.
Berikutnya kontak WhatsApp atas nama Prayogi Iktara.
Dan yang terakhir kontak WhatsApp atas nama WTK.
Menurut ahli atau
Ini ahli kan mentranskrip ya dari.
Dari handphone siapa saja?
Saudara transkripkan ke dalam bentuk berita acara pemeriksaan itu.
Dari handphone saudara FS kah?
Apa dari handphone saudara?
Mungkin agak keras, Pak.
Agak kurang terdengar.
Transkrip atau percakapan itu.
Ahli dapat dari handphone siapa.
Barang bukti nomor.
Adanya grup WhatsApp itu ahli dapat.
Dari STP dengan nama Richard.
Dari saudara Richard, terdakwa Richard, oke.
Kemudian dalam transkrip itu.
Adakah komentar terdakwa Ricky Rijal di dalam WhatsApp tersebut?
Atau di dalam barang bukti yang saudara ahli temukan.
Terkait dengan Ricky Rijal.
Apa ada komentarnya?
Saya harus cek satu-satu dulu, Pak.
Terkait dengan pertanyaan tersebut.
Oke, tidak ada di BAP.
Saudara ahli di BAP tidak menjelaskan adanya komentar Ricky Rijal.
Saudara tetap berpegang pada BAP ya?
Terus kalau menurut saudara ahli?
Dalam bukti saudara ahli.
Kalau komentar Ricky Rijal dengan terdakwa FS ada atau tidak?
Di dalam percakapan.
Yang saudara ahli transkrip.
Dalam berita acara atau barang bukti.
Ada tidak percakapan Ricky Rijal dengan saudara FS?
Ricky Rizal dengan FS.
Di dalam BAP tidak ada.
Saya cek, harus cek satu satu dokumen.
Karena ada 10 dokumen.
Tetap kepada BAP aja ya.
Bap saya tidak punya.
Tidak ada, di dalam BAP tidak ada.
Oh, dalam banget tidak ada.
Pertanyaan saudara apa? Saudara.
Komentar Ricky Rijal terkait dengan transkrip atau WhatsApp di dalam WhatsApp barang bukti yang dijadikan bukti oleh ahli, ada tidak komentar?
Ada tidak saudara ahli?
Saya butuh cek dulu, Pak, terkait pernyataan itu.
Di dalam keterangan BAP saudara ada?
Saya tidak ingat, Pak.
Saya tidak ingat dengan isi BAP nya.
Karena panjang sekali.
Ya, di dalam BAP kami jelaskan tidak ada komentar antara Ricky Rijal dengan FS.
ya tidak ada
Hanya berpegang kepada itu.